Keran medali emas pada hari terakhir ASEAN School Games 2019 di Semarang dibuka dari cabang olahraga bulu tangkis.
Indonesia menyapu bersih medali dari lima final yang dipertandingkan Selasa siang.
Indonesia begitu perkasa di sektor bulu tangkis dengan menyabet keseluruhan 7 medali emas yang diperebutkan.
Dari tenis, Indonesia menambah dua emas dari sektor ganda setelah terjadi All Indonesian Final.
Serta dari tunggal putri, di mana petenis muda berbakat Janice Chen mengalahkan tunggal putri asal Thailand.
Beberapa medali emas lain datang dari pencak silat dan sepak takraw.
Dari 9 cabang yang dipertandingkan, Indonesia menutup kompetisi sebagai juara umum.
Dengan perolehan 43 emas, 34 perak, dan 25 perunggu.
Sementara pesaing terdekat Thailand hanya mampu memperoleh 33 emas, 31 perak, dan 33 perunggu.
Chef de Mission kontingen ASG 2019, Yayan Rubaini mengaku puas.
Karena perolehan medali melampaui target dan menjadi yang terbesar yang pernah diperoleh Indonesia. Jalan. Kami sudah tekankan kepada anak-anak untuk tidak takut menjadi atlet, untuk diperjuangkan terus berlatih.
Karena pemerintah sebagaimana teman-teman ketahui sudah menjamin kesejahteraan atlet dari mulai tunjangan hari tuanya, bonusnya, dan lain halnya. Terkait dengan apresiasi, saya kira sebagaimana disampaikan di awal sama Pak Menteri, memang untuk sesuai dengan statuta di ASC dan memang kita ketahui bersama hampir semua cabang untuk junior ini tidak boleh diberikan bonus, ya, sifatnya hanya.
Insya Allah dari kami nanti sesuai bagaimana yang disampaikan Pak Menteri akan diberikan apresiasi dalam bentuk beasiswa.
Closing ceremony ASEAN School Games akan dilakukan di Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah pada Rabu sore.
Reza Ramadan, Andrian Saputra, Semarang, Jawa Tengah.